Persebaya Surabaya berhasil menaklukkan tamunya Arema FC 1-0 pada lanjutan pertandingan Liga 1.
Derby panas syarat gengsi yang tersaji di Gelora Bung Tomo, Surabaya ini dipadati puluhan ribu supporter Persebaya.
Suasana yang cukup tegang membuat pihak keamanan melarang Arema FC menggelar latihan resmi di Gelora Bung Tomo.
Mereka terpaksa berlatih di lapangan milik Petrokimia Gresik dan tak sempat menjajal rumput Gelora Bung Tomo.
Pelatih Arema FC Joko Susilo pun menyayangkan kebijakan larangan latihan resmi ini.
Ia berharap dunia sepak bola Indonesia tak akan lagi diwarnai dengan situasi mencekam sehingga cita terciptanya sepak bola sehat dalam negeri pun dapat terwujud.
Sedangkan Persebaya menganggap antusias pendukung Persebaya sebagai euforia setelah 5 tahun Persebaya tidak masuk liga tertinggi sepak bola Indonesia.
Ada kerinduan dulu.
Selama hampir 5 tahun Persebaya tidak eksis, lalu sekarang sudah eksis, dan ada hasrat kecintaan yang luar biasa.
Laga Persebaya Surabaya kontra Arema FC di Stadion Gelora Bung Tomo, Surabaya yang berlangsung Minggu sore sempat diwarnai bentrok antara ribuan orang supporter Persebaya dengan petugas keamanan.
Melihat banyaknya supporter yang mencoba untuk menerobos pagar pengaman, membuat petugas keamanan melakukan tindakan dengan menghalau supporter.
Batu antara supporter dengan petugas keamanan pun terjadi.
Bahkan petugas sempat menembakkan gas air mata dan memukul mundur supporter dengan water cannon.
Keadaan kembali tenang ketika petugas keamanan memutuskan untuk membuka pintu masuk ke stadion sehingga ribuan supporter tersebut bisa masuk ke dalam stadion dan melihat pertandingan yang dimenangkan oleh Persebaya Surabaya dengan skor 1-0.
Akibat dari kejadian ini, pagar pengaman serta gerbang pintu masuk supporter roboh dan berantakan.
Bahkan sejumlah kaca mobil pecah akibat terkena lemparan batu.
Satu.